Masih ingatkah Anda dengan adegan film dari Ada Apa Dengan Cinta?
Saat Rangga dan Cinta pergi membeli buku di Kwitang,
Nah, saat ini saya berada di kawasan Kwitang, Jakarta Pusat.
Di mana dulu pada awal tahun 2000-an.
Kawasan ini terkenal karena masuk ke dalam salah satu adegan film populer di Indonesia.
Saat ini ada apa saja di kawasan Kwitang, Jakarta Pusat?
Kita cari tahu.
Sejak tahun 70-an, kawasan Kwitang memang terkenal dengan tempat penjualan buku bekas.
Mulai dari buku pelajaran, novel, hingga komik dapat Anda temui di sini.
Ramainya kawasan Kwitang menurut Asep Kambali, seorang sejarawan,
Karena kawasan ini merupakan jalan tertua di Jakarta.
Dan lokasinya sangat strategis.
Hal inilah yang membuat masyarakat banyak melakukan aktivitas di Kwitang, Jakarta Pusat.
Adalah salah satu kampung yang sangat ramai.
Karena ada pertigaan jalan yang terkenal.
Yang sudah ada sejak zaman VOC yang kita sebut pertigaan Senen.
Dan ini jalan terlama, ya, jalan paling tua.
Yang memang selalu dilewati bahkan saat pasukan Sultan Agung hendak menyerbu Batavia.
Sabhil, seorang pedagang buku yang masih menempati lokasi awal penjualan buku di Kwitang mengatakan.
Untuk menarik minat masyarakat agar dapat berkunjung ke tokonya.
Ia mengobrol beberapa buku dagangannya.
Saya 91 sudah ke sini.
Dari Kwitang ini.
Karena akibat COVID selama 2 tahun ini kan belum pulih.
Secara pribadi saya melakukan inovasinya ya dengan menjual obral begini.
Rata 10.000 biar tertarik gitu.
Rida, seorang pembeli buku bekas di Kwitang pun mengaku.
Ia sering membeli buku di Kwitang karena harganya yang murah dan dekat dari tempat tinggalnya.
Ya lumayan sih kalau lagi nyari-nyari buku karena kan emang lumayan dekat dari rumah saya.
Jadi sini biasanya kalau nyari.
Saya lagi nyari novel, komik buat adik sih. Kalau untuk harga sendiri di sini gimana sih?
Harganya masih tergolong murah ya kalau di sini.
Sejak tahun 2019, pemerintah Provinsi DKI Jakarta membangun pasar buku pertama.
Yaitu Pasar Kenari yang tidak jauh dari kawasan Kwitang.
Bangunan tiga lantai ini menampung 55 penjual buku bekas dari kawasan Kwitang dan juga Pasar Senen.
Walaupun lebih bersih dan lebih nyaman, Pasar Kenari ini sepi oleh pengunjung.
selain terkenal karena penjualan buku bekas
Selain terkenal karena penjualan buku bekas, kawasan Kwitang juga
Mempunyai kuliner legendaris.
Salah satunya sate ayam Cilacap.
Sate ayam yang telah berdiri sejak tahun 1963 ini telah dikelola oleh generasi kedua.
Buka dari jam 8 pagi hingga 6 petang.
Tempat sate ayam ini mampu menjual 500 tusuk sate setiap harinya.
Dengan harga satu tusuk sebesar Rp6.000.

Laras, generasi kedua dari pemilik sate ini mengatakan.
Awalnya sate ini dibawa langsung dari Cilacap oleh ayahnya.
Bentuknya unik, yaitu besar dan juga pipih.
Selain itu, proses marinasi yang dilakukan semalaman juga membuat rasa dari sate ini lebih gurih.
Papi saya kan senang pergi keluar kota gitu, ke Cirebon, ke Cilacap.
Pas lihat, loh ini kok ada sate yang aneh gitu. Saya mau bawa ke Jakarta.
Tusukannya dua, udah jelas karena lebar gitu.
Dan dimarinasi dulu dengan bumbu manis gitu istilahnya.
Ada beberapa kawasan di Jakarta yang memiliki nilai tambah karena mempertahankan suasana lawas.
Meskipun telah melewati beberapa zaman, termasuk kawasan Kwitang.
Jika sedikit ingin bernostalgia,
Anda mungkin bisa melangkahkan kaki sejenak untuk berkunjung ke kawasan ini.